Seorang ibu dan anak di Kabupaten Muna tertimpa dahan pohon yang patah saat menanti kedatangan Presiden Jokowi di alun-alun Kota Raha, Kabupaten Muna, Sulawesi Tenggara.
Sang ibu mengalami luka di bagian kepala, sedangkan anak mengalami luka lecet di bagian kepala dan kaki.
Keduanya kini menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Laode Baharudin, Kabupaten Muna.
Peristiwa tersebut, saudara, terjadi saat kedua korban sedang menanti kedatangan Presiden Jokowi yang mengunjungi Kabupaten Muna.
Namun saat helikopter yang membawa Jokowi hendak mendarat di lapangan terbuka, beberapa dahan pohon trembesi patah dan menimpa sang ibu serta anaknya.
Serta 5 orang lainnya hingga harus mendapatkan perawatan.
berita terkini mengenai cuaca lebat di jokowi